Dan Bank Indonesia mencatat penjualan retail pada Mei 2018 tumbuh 8,3%, naik 4,1% dari April.
Kenaikan didorong peningkatan konsumsi pada bulan Ramadan.
Dikutip dari detikfinance.com, kenaikan jumlah penjualan komoditas sandang atau pakaian sebesar 16,5%.
Sementara peningkatan penjualan pada kelompok makanan, minuman, dan tembakau mencapai 11,3%.
BI memperkirakan peningkatan penjualan retail eceran pada Juni 2018 juga tumbuh hingga ke 6,8%.
Karena tingginya permintaan konsumen pada bulan Ramadan dan Idul Fitri.
Sementara hasil survei penjualan retail eceran di kuartal 2 2018 mengindikasikan penjualan retail tumbuh 6,4% secara tahunan.
Atau meningkat 0,7% dibandingkan kuartal 1.